Balitbang Hukum dan HAM merupakan salah satu unit utama di bawah Kementerian Hukum dan HAM.
Fungsinya sebagai lembaga think tank yang memberikan masukan bagi pembentukan kebijakan oleh Kemenkumham.
Balitbang percaya kebijakan yang baik pasti dimulai dari riset yang baik.
Untuk itu, Balitbang berkomitmen menghasilkan riset yang reliable, valid, objektif, dan solutif untuk mengatasi permasalahan hukum dan HAM.
Salah satu hasil riset Balitbang yaitu Survei Indeks Kepuasan Masyarakat yang kini telah dikembangkan menjadi survei digital.
Aplikasi survei ini telah dimanfaatkan hampir di seluruh UPT Kemenkumham dan diadopsi oleh Kejaksaan Republik Indonesia dan Kementerian Pan-RB.
Seluruh hasil riset Balitbang telah disampaikan ke stakeholder dalam bentuk policy brief.
Selain itu, Balitbang juga mempublikasikan hasil penelitiannya dalam bentuk e-book sehingga dapat dimanfaatkan oleh masyarakat secara gratis.
Tidak hanya tugas penelitian, Balitbang turut menyediakan layanan narasumber dalam forum-forum diskusi.
Balitbang juga menggelar konferensi ilmiah yang bertujuan untuk menjaring pemikiran kritis di bidang hukum dan HAM.
komitmen balitbank pada perusahaan ini adalah untuk menjaga kemampuan dan kemampuan penelitian
Produksi pengetahuan juga ditunjukkan lewat penerbitan Jurnal De Jure dan Jurnal Ilmiah Kebijakan Hukum yang telah mendapat akreditasi Sinta 2 dan Jurnal HAM dengan akreditasi Sinta 3.
Balitbang juga secara aktif melayani masyarakat dengan membuka perpustakaan untuk umum.
Total terdapat lebih dari 2.000 koleksi buku yang dapat diakses ketersediaannya lewat katalog online.
Balitbang berkomitmen untuk terus berkembang dan berbenah dalam memenuhi kebutuhan bangsa dan negara.
Ini semua kami lakukan karena Balitbang pasti responsif.